Hari kemerdekaan selalu dinanti oleh siapa pun termasuk para narapidana.
Di momen ini, warga binaan pemasyarakatan mendapatkan pemotongan masa penahanan.
Bahkan ada yang langsung dibebaskan hari ini.
Pada hari kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia memberikan remisi.
Atau pengurangan masa tahanan kepada 175.510 narapidana.
Dirjen Pemasyarakatan Reinhard Silitonga memaparkan.
Dari 175 ribu narapidana yang mendapat remisi,
Orang mendapat remisi umum 2 atau langsung bebas.
Sedang sisanya 172.904 narapidana lainnya mendapat remisi umum 1 atau pengurangan sebagian.
Mendapat remisi bebas di hari ulang tahun kemerdekaan ke-78 Republik Indonesia.
Puluhan narapidana Rumah Tahanan Kelas 1 Salemba, Jakarta Pusat.
Melakukan aksi sujud syukur.
Sebanyak 1.035 orang mendapat remisi kemerdekaan.
Orang mendapat remisi umum 2 atau bebas.
Di mana 45 di antaranya bebas pada hari ini.
Tiga warga binaan pemasyarakatan Lapas Kelas 1 Tangerang ini juga langsung sujud syukur.
Setelah mendapatkan remisi langsung bebas.
Mereka adalah bagian dari 943 warga binaan yang mendapat remisi.
Lapas kelas 1 Tangerang kini menampung 1.038 warga binaan. Tim Liputan CNN Indonesia.